Saudara, Mahkamah Agung kabulkan gugatan soal syarat usia peserta pilkada.
Pakar hukum tata negara menilai ada kesamaan pola antara putusan MA kali ini dengan putusan MK nomor 90 tentang syarat usia Capres-Cawapres.
Mahkamah Agung mengabulkan gugatan batas usia minimal pencalonan kepala daerah yang diajukan Ketua Umum Partai Garuda Ahmad Rida Sabana.
Dengan termohon Komisi Pemilihan Umum.
Dalam gugatannya, Rida meminta MA memperjelas tafsir syarat minimal usia peserta pilkada menjadi terhitung sejak pelantikan pasangan calon terpilih.
Bukan terhitung sejak penetapan calon.
Sebelumnya, pasal 4 ayat 1 PKPU nomor 9 tahun 2020 menyatakan,
Berusia paling rendah 30 tahun untuk calon gubernur dan wakil gubernur.
Dan 25 tahun untuk calon bupati dan wakil bupati atau calon wali.
Kota dan wakil wali kota terhitung sejak penetapan pasangan calon.
Setelah permohonan uji materi dikabulkan MK,
Maka bunyi pasal 4 PKPU berubah menjadi berusia paling rendah 30 tahun untuk calon gubernur dan wakil gubernur.
Dan 25 tahun untuk calon bupati dan wakil bupati.
Terhitung sejak pelantikan pasangan calon terpilih.
Pasca MA mengubah syarat usia peserta pilkada,
Di media sosial, viral unggahan foto duet pasangan keponakan Prabowo.
Budi Satrio Djiwandono, dan putra bungsu Presiden Jokowi,
Kaesang Pangarep sebagai bakal calon pemimpin Jakarta.
Di media sosialnya, petinggi Gerindra Sufmi Dasco Ahmad menulis,
Budi Satrio Djiwandono dan Kaesang Pangarep for Jakarta 24.
Menanggapi unggahan soal foto duet Budi Satrio dan Kaesang,
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra, Habiburokhman, mengatakan.
Muncul karena aspirasi masyarakat.
Namun keputusan resmi soal siapa duet yang akan dijagokan Gerindra di Pilkada Jakarta.
Akan diumumkan setelah mendapat persetujuan Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Memang benar banyak sekali aspirasi masyarakat Jakarta.
Terutama masyarakat dari Jakarta Timur, daerah pemilihan saya.
Yang ingin mencalonkan Mas Budi Djiwandono sebagai Gubernur Jakarta.
Mendatang. Ya. Mungkin karena sosoknya yang muda, kemudian.
Poster misalnya ada.
Prabowo pada saatnya.
MA soal usia peserta pilkada.
Tentang syarat usia Capres-Cawapres.
Sangat wajar kalau banyak orang.
Jadi bukan soal praduga, tapi pola.
Memilih kakak, kalau MA memilih.
Jadi waktu itu kita ingat pada saat.
Putusan 90 belum keluar.
Tahun 90. Pola ya, saya berbicara.
Budi Satrio Djiwandono dan putra bungsu.
Pangarep benar-benar akan maju.